Ada, anakku nggak ada.
Kasus korban meninggal dengan diagnosa gagal ginjal akut pada anak.
Terdeteksi di Surabaya, Jawa Timur.
Nenek korban mengungkapkan.
Sang cucu yang masih berusia 4 tahun.
Sempat tak bisa buang air kecil selama 2 hari.
Gangguan ginjal akut.
Saya juga nggak tahu apa ada gangguan ginjal akut.
Saya tidak ada di sini, nggak ada yang sakit, tinggal aku.
Tapi Abizar ini kena Ibu, ini saya rujuk ke Karangmenjangan.
Aburizal sudah.
Nasib sama dialami pasangan Muhammad Sofyan Sauri dan Nur Amalah.
Anak kedua mereka.
Muhammad Ali Subadar Hidayatullah yang masih berusia 1 tahun.
Meninggal dunia Jumat sore.
Usai mendapat perawatan di Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Jasad Ali Subadar dibopong oleh ayahnya ke pemakaman umum di Desa Kebonrejo.
Kecamatan Grati, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur, Sabtu pagi.
Hari ketiga anakku diambil pernafasan dari hidung.
Kayak kan sudah enak gitu loh.
Aku ikhlas sama istriku.
Anakku. Pokoknya kita sudah ikhtiar.
Video ini direkam orang tua Melodi, bocah asal Minahasa, Sulawesi Utara.
Yang sedang menjalani perawatan di Rumah Sakit Kandau Manado.
Akibat gagal ginjal akut.
Sehari setelah video kehangatan ayah dan anak ini diambil,
Tepatnya 31 Juli lalu, Melody meninggal dunia.
Ibu Melodi mengaku tak menyangka jika anaknya meninggal secepat itu.
Melodi kini telah tiada, orang tuanya pun sudah ikhlas merelakan kepergiannya.
Namun mereka meminta kejelasan mengapa ginjal Melody bisa rusak.
Hingga Jumat ada 241 orang yang menderita gagal ginjal akut.
Dari 22 provinsi di seluruh Indonesia.
Sampai sekarang kita sudah mengidentifikasi ada.
Telah dilaporkan adanya 241 ya kasus gangguan ginjal akut.
Progresif Atipikal atau AKI di 22 provinsi.
Budi Gunadi Sadikin menambahkan untuk mencegah bertambahnya kasus gagal ginjal akut,
Pemerintah menghentikan sementara peredaran beberapa obat sirop yang diduga
Mengandung etilen glikol dan dietilen glikol.
Tim Liputan CNN Indonesia.